Burger ala Amerika mungkin sudah sering kita temui, tapi bagaimana dengan burger rasa Jepang?
Burger dengan olahan daging yang diberi saus teriyaki khas Jepang ini akan membuat lidah kita terus bergoyang.
Penasaran? Berikut liputannya.
Burger adalah makanan khas Amerika dengan penyajian dan rasa yang tentu banyak orang sudah mengetahuinya.
Tetapi bagaimana jika burger dikombinasikan dengan bumbu khas Jepang?
Salah satu resto di Surabaya menyediakan burger teriyaki, saus lezat yang sangat gurih yang berasal dari Jepang.
Membuatnya juga gampang.
Pertama, daging tenderloin yang sudah digiling dicampur dengan garam, merica hitam, pala, kuning telur, tepung roti, dan susu segar cair, aduk hingga rata.
Jika sudah, daging giling siap dicetak.
Untuk membuat campuran bumbu teriyaki, pertama panaskan mirin, bumbu dapur Jepang yang memiliki tekstur rasa manis.
Kemudian masukkan sake, saus kedelai, gula, jahe parut, dan susu.
Aduk hingga rata, kemudian beri tepung.
Maizena.
Agar daging lebih gurih, tumis dengan minyak goreng dan dicampur dengan saus Jepang yang sudah dibuat tadi.
Masak hingga bumbu benar-benar merasuk.
Kemudian sajikan di atas roti dengan sayur dan telur setengah matang.
Biasanya burger dicocol dengan saus pedas, tapi kali ini disajikan dengan saus teriyaki yang memiliki rasa yang gurih dan manis.
Bedanya Bedanya dari burger Amerika ini tekstur dagingnya kerasa banget.
Jadi kayak ada.
Bumbu sakinya, ada jahenya.
Terus tadi waktu dicampurin sama saus teriyaki itu kerasa banget gitu bumbu-bumbu Jepangnya. Jadi.
Burger teriyaki ini menjadi kombinasi yang tepat memadukan kuliner dua negara.
Memang secara dagingnya kita pilihan.
Kita pakai daging lulu dalam atau tenderloin.
Setelah itu kita bumbui dengan ada melon, ada tepung roti.
Dan yang lebih menariknya itu di sausnya.
Karena sausnya teriyaki sauce.
Seporsi burger Jepang ini dihargai Rp65.000.
Menu burger gaya Jepang ini memiliki 12 macam variasi olahan daging dan rasa berbeda.
Francisca Wijaya, Surabaya.